Ruangan apa ya?
Kok dingin sendiri ini mah?
Kok isinya sikil semua?
Ini kan ruang jenazah. 13.
Tidak ada pilihan lain.
Semua kamar sudah penuh.
Bangsal 13 dibuka lagi.
Di pintu ini tadi aku lihat.
Enggak ah, Dok. Rafa mau pulang aja, Mi.
Rafa gak apa-apa kok.
Rafa, kan kamu udah dengar tadi dokter bilang apa?
Kalian harus standby ya.
Saya permisi dulu.
Kalian berdua harus rawat inap di sini dulu.
Besok saya akan melakukan.
Takutnya ada luka dalam.
Tuh, dengerin gak Rafa sama Adam?
Apa kata om dokter?
Jadi sekarang kalian
Ya, nggak boleh ada yang bercanda-bercanda lagi.
Mami mau ngurusin administrasi dulu ya.
Tuh kan, Dok.
Gitu tuh, Dok.
Udah, pokoknya dengerin aja om dokter bilang apa.
Adam, ingat jangan mikirin makanan aja.
Rafa.
jangan mikirin makanan aja
jangan mikirin makanan aja
rafa istirahat dulu ya
Sepi.
Cuma kita berdua doang.
Kak Adam.
Aku di sini, kamu di sana ya.
Bener kata orang.
Tuanya seperti buah kelapa.
Makin tua, santannya makin banyak.
Udah ganteng mau ganteng aja.
Mau ada hujan badai, gempa bumi.
Kita ini sama-sama sumbu pendek.
Situ janda, saya duda.
Tapi nggak bisa seperti itu dong.
Jangan membangunkan macan yang sedang tidur.
Main petak umpet.
Saya di sini, Pak.
Aduh.
Aman kali ya kalau ngumpet di sini mah.
Ini ruangan apa ya?
Kok dingin sendiri ini mah?
Kok isinya sikil semua alias ceker?
Ini kan ruang jenazah.
Aduh, Mami mana sih?
Pokoknya Rafa nggak mau nginep di bangsa.
Adek.
Aku lagi bersihin lantainya jadi licin.
Eh, kamu ke sini sama siapa?
Kan itu tempatnya suster ngesot.
Jadi suster ngesot emang bener.
Iya, emang ada.
Dulu rumah sakit ini itu pernah kebakaran hebat.
Dan hampir semua dari bagiannya itu ludes kebakar.
Nah, dulu susternya itu dia kejebak di bangsal 13.
Dia kejebak waktu kebakaran.
Dia kehabisan oksigen.
Terus dia nggak bisa keluar dari pasal 13.
Sampai akhirnya dia pingsan.
Banyak atap runtuh yang nimpa dia.
Makanya dia meninggal di bangsal 3.
Kancil dan buaya, suster ngesot.
Umi, Rafa nggak mau tinggal di rumah sakit ini.
Rafa, semua rumah sakitnya udah penuh.
Karena kan banyak banget korban gempa.
Di rumah sakit ini juga sama aja kok sayang.
Tapi ini ada bangsa 13.
Gini aja, biar Rafa nggak takut.
Istirahatnya ditemenin sama mami aja.
Pel, terusin yang bersih.
Aduh, saya di mana ini tuh?
Masih dingin gini.
Oh, tadi saya teh dikejar-kejar sama suster ngesot.
Terus masuk ke sini.
Yang penting saya selamat.
Ma, ini dia nyamperkan tadi.
Mah di ditu mana teh.
Pak RT ganteng banget, Pak RT.
Pak RT mau sama saya, Pak RT.
Gak mau, gak mau.
Nyamper.

Dengkul saya kenapa ini nggak bisa bergerak?
Cari yang lain aja.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh. Ah, dia pergi.
Sana pahit, pahit, pahit, pahit.
sampai jumpa pak rt
sampai jumpa pak rt
sampai jumpa pak rt
sampai jumpa pak rt
Sampai jumpa.